Pemandangan pecandu teler berkeliaran hingga terkapar.
Sudah biasa di Kensington Avenue di kota Philadelphia.
Negara bagian Pennsylvania di Amerika Serikat.
Sebagian besar gambar kami ambil dari dalam mobil demi keamanan.
Kaca belakang mobil tim VOA pecah dilempar batu.
Di salah satu lokasi pasar terbuka narkoba ini.
Warga setempat menduga batu dilempar oleh bandar narkoba.
Yang tak ingin terekam atau diidentifikasi pihak berwajib.
Pemirsa, kurang lebih beginilah kondisi di Kensington Avenue.
Di wilayah Philadelphia, negara bagian Pennsylvania.
Yang memang kerap menjadi pasar terbuka untuk narkoba.
Utamanya jenis heroin dan opioid.
Bahkan ada julukannya The Walmart of Heroin.
Nah, belakangan ada jenis narkoba terbaru yang beredar.
Yang efeknya kerap dijuluki sebagai efek zombie.
Nama narkoba ini dikenal dengan xylazine atau istilahnya tranq.
Kasus kematian overdosis akibat obat jenis xylazine.
Menurut Badan Penegakan Narkoba DEA.
Obat ini legal beredar di Amerika Serikat sebagai zat sedatif hewan.
Dan mulai mewabah karena jauh lebih terjangkau dari heroin.
It's more affordable now than ever before.
When I was in the street, it was $10.
Now for $5.
You could get the strongest stuff you'll ever get. It's fentanyl.

Understand.
Kami menemui seorang diaspora Indonesia yang sudah 15 tahun tinggal di Kensington.
selamat datang di kensington

Pindah ke kawasan ini.
dia tidak bisa berada di kawasan ini

Karena biaya hidup yang lebih terjangkau.
Diana Rawung mengaku kondisi Kensington Avenue dulu tidak semengkhawatirkan sekarang.
Jadi memang jadi daerah drug.
Jadi daerah kumuh.
Tapi ya begitulah.
Tinggal bersama suami dan kedua anaknya di kawasan ini hampir 2 dekade.
Terbesar tinggal di kawasan ini adalah untuk menjaga anak-anaknya yang kini telah beranjak dewasa.
Makanya saya selalu monitor lah anak-anak gitu.
Monitor dari jauh sampai sekarang lah.
Meski area tempat tinggalnya kerap dijuluki pasar terbuka narkoba terbesar di pantai timur Amerika Serikat,
Nova tak berencana meninggalkan kawasan ini.
Oh enggak, saya enggak nyesel.
Nggak ada penyesalan.
Tapi lebih berjaga-jaga.
Kensington.
kawasan ini terkenal di amerika serikat
Dari kota Philadelphia.
Yang punya penduduk 1,6 juta orang.
Berlokasi sekitar 1 jam berkendara dari kota New York.
Kota ini sebenarnya menjadi kota dengan diaspora Indonesia ke-10 terbesar.
Menurut data Pew Research Center tahun 2019,
Kawasan narkotika hanya terentang sepanjang 1,5 kilometer di Jalan Raya Kensington Avenue.
Pusat kota sekitar 10 km dari Kensington Avenue.
Jadi destinasi wisata, pendidikan, dan juga sejarah yang terkenal di Amerika Serikat.
Dari kota Philadelphia.
Dan Virginia Gunawan.